Warga terlibat saling dorong dengan aparat Polres Metro Tangerang Kota.
Beberapa wanita usia lanjut jatuh pingsan karena tidak terima atas nasib mereka.
Kalah jumlah, warga terdesak mundur dan hanya bisa melihat bangunan rumah mereka dirobohkan.
Seluruh harta benda milik warga dikeluarkan dan diangkut truk yang telah disiapkan Kementerian PUPR.
Tak sedikit warga yang bingung harus tinggal di mana karena mereka mengaku belum menerima pembayaran ganti rugi.
Sementara itu, jurusita Pengadilan Negeri Tangerang Ausri mengatakan pengosongan lahan milik Kementerian PUPR sebanyak 27 objek sesuai putusan pengadilan.
Adapun uang ganti rugi untuk warga sebesar 2,6 juta rupiah per meter sudah dititipkan di
Di PN Tangerang atau melalui konsinyasi.
Ini semuanya konsinyasi, jadi sudah dikonsinyasikan sudah sedemikian lamanya.
Permintaan dari warga tuh kalau bisa harganya disesuaikan.
Bangunan warga yang telah dipastikan tidak ada harta benda di dalamnya dirubuhkan menggunakan alat berat.
Rencananya, lahan tersebut akan dipakai untuk pembangunan jalan tol Kunciran Bandara Soekarno-Hatta. Turnya, Tangerang.